Jangan sampai ketahuan Oma. Nanti aku nggak boleh ketemu sama Mama.

Boleh? Oke. Iya. Kasih. Sama-sama. Pokoknya aku akan bikinin omelet yang paling enak khusus buat kamu.
Kayaknya nyeri kaki aku udah mulai hilang deh karena ketemu kamu lagi.
Masih nggak ada chat juga dari Catherine.
Di, kamu kenapa ngeliatin handphone terus?
Kamu pasti udah kecanduan gadget.
Gak bagus loh.
Mendingan handphonenya taruh sini dulu ya.
Maaf kalau aku cerewet, aku cuman sayang sama kamu.
Yaudah, kita kan lagi quality time. Lanjut lagi yuk.
tunggu saya bersihin di internet aja ya
Kan di sini ada wastafel.
Ya aku sendiri lah, Kak.
Kakak ini suka aneh-aneh deh pertanyaannya.
Ya udah aku istirahat dulu ya.
Besok tuh aku pagi soalnya nemenin Panino operasi mata.
Doain aja semoga operasi lancar.
Jadi aku bisa cepet pulang.
Salam buat Kak Michi.
Balik dari toilet ya.
padi kenapa belum balik dari toilet ya